Ingredients yang ada di produk-produk dari skincare dari Maharatu.
Dan sebelum itu saya juga harus sudah memakainya juga.
Supaya saya tahu kualitas dari produk tersebut itu seperti apa.
Wah, diplomatis banget ya jawabannya Kak Andin.
Tapi kalau harus milih nih, salah satu produk favoritnya Kak Andin apa?
Banyak sih sebenarnya.
Tapi kalau misalkan buat saya itu yang favorit saya yang sering saya pakai itu adalah moisturizernya.
Karena moisturizernya sangat bagus sekali untuk kulit saya.
Cukup banyak mendapatkan keterangan dari saudari Grita.
Termasuk orang yang bersama Rita yang kita lihat di CCTV.
Menurut keterangan yang kami dapatkan dari
Saudari Grita, laki-laki yang bersamanya itu bernama Ibra.
Terus hubungannya sama berita apa ini, Pak?
Terduga pelaku telah mentransfer sejumlah uang yang cukup besar ke rekening Grita.
Di sini kami temukan ada kesamaan waktu.
Di mana pada saat transaksi dan juga ketemuan mereka berdua.
Jadi kesaksian orang tersebut.
Dia cuma dimintain tolong oleh si Ibra ini untuk transfer dan dia memberinya uang cash.
Tanpa tahu untuk apa.
Jadi dia cuma dimintai tolong dan tidak mengenal orang itu.
Mereka membuat rencana ini benar-benar rapi, Pak.
Agar tidak meninggalkan jejak.
Ini soal Ibra.
Bisa saya lihat bentuk wajahnya seperti apa?
Iya, kita sudah membuatkan sketsa wajahnya.
Itu berdasarkan penuturan dari saudari Grita. Oke. Dan Kenapa, Pak? Bapak-bapak, apakah mengenalinya? Kenal, Pak. Bahkan saya dan asisten saya pernah.
Orang-orang yang memakai tato rantai bintang dan.
Iya, bisa jadi, Pak.
Keterkaitan dia dengan Agus Rimba.
Semakin jelas dong, Pak.
Kecurigaan gue ke lo sebagai otak semua ini semakin kuat, Bi.
Dan semakin hari lo semakin membahayakan istri dan keluarga gue.
Apa Bapak bisa ceritakan lebih lanjut soal Ibra ini?
Kita mencoba untuk mencari tahu tentang Ibra ini.
Dan kita menemukan bahwa Fajar ini sering bertemu.
Atau mengunjungi napi yang bernama Agus Rimba di penjara.
Ya, dulu Agus Rimba ini sempat menculik.
Istri dari Pak Al, Bu Andin yang sekarang ini menjadi brand ambasador Maharatu.
Saya cuma takut masalah ini merembet ke keluarga saya.
Ya, jadi saya minta tolonglah masalah ini diusut secepat mungkin.
Kami akan sekuat mungkin untuk mengusut kasus ini.
Mah, aku mau.

Iya sayang, belajar yang rajin harus pintas.
Dan jadi orang sukses ya.
Iya kok, Mak.
Aku mau jadi anak yang pintar.
Oke, ya udah.
gak ada yang ketinggalan bukunya semuanya udah dibawa
Udah kok, udah lengkap dari semalam, udah disiapin semuanya sama Gemoy.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Mir, kalau ada apa-apa sama kamu sama Reina.
Kamu lapor saya.
Tenang aja.

Ya udah, jagain Rena ya.
Ya, hati-hati Andin ya.
Ma, semoga.
Hasil check upnya.

Sini duduk di sini.
Aku belum sempet ngabarin Andin.
Aku kabarin Andin dulu ya.
Wah, nggak kerasa ya.
Obrolan sama Kak Andin udah sampai di penghujung acara.
Ternyata seru banget ya ngobrol sama Kak Andin.
Sampai-sampai acara udah mau selesai aja kita nggak tahu.
Alhamdulillah, terima kasih Allah.
Karena aku sudah berhasil mengatasi kegugupan ini.
Nah, dari semua produk tadi yang udah kita bahas,
Produk mana sih yang jadi favoritnya Kak Andin?
Sebenarnya sih kalau ditanya.
Yang favorit saya semuanya tuh favorit ya.
Karena sebelum saya memutuskan menjadi brand ambassador Maharatu.
Saya memang sudah meng cross check semua ingredients.
Yang ada di produk-produk dari skincare dari Maharatu.
Dan sebelum itu saya juga harus sudah memakainya juga.
Supaya saya tahu kualitas dari produk tersebut itu seperti apa.
Wah, diplomatis banget ya jawabannya Kak Andin.
Salah satu produk favoritnya Kak Andin apa?
Banyak sih sebenarnya.
Tapi kalau misalkan buat saya itu.
Yang favorit saya yang sering saya pakai itu adalah.
menurut saya sih ini
Chat dari papa.
Pagi mama sakit.
Lagi, Din. Papa.
Ini laporan semuanya udah diterima sama polisi.
Jadi setelah ini kita tinggal nunggu update kasusnya aja.
Ya, betul, Pak.
Yang penting tetap waspada.
Gimana di sana? Udah selesai?
Alhamdulillah semuanya berjalan dengan lancar.
Alhamdulillah. Lancar nggak?
Udah kamu tenang aja.
pokoknya aku bangkit
Aku menghandle dengan sangat baik.
Tadi tuh papa chat aku.
Papa sama Elsa anterin mama untuk check up ke rumah sakit.
Yaudah kita ke sana ya.
Sekarang aku mau nanya.
Urusan kamu di kantor polisi sudah selesai?
Udah selesai semua.
Ya udah kalau gitu kita langsung jalan ke sana ya.
Kamu tunggu di studionya.
Habis ini saya jemput ya.
Yaudah aku tunggu di sini ya, Mas.
Kamu langsung ke kantor aja ya.
saya bawa teman teman ke rumah sakit dulu
Seberapa sering sakit perut Ibu akhir-akhir ini?
2 hari yang lalu.
Fesesnya berdarah, Dok. হ্যাঁ।
Ma, harusnya mama kasih tahu papa atau Elsa.
Jangan diem aja, Ma.
Sampai jumpa lagi.